Dampak negatif perubahan iklim terhadap kopi dirasakan nyata bagi petani kopi di
Desa Batu Ampar, Kabupaten Kepahiang, Provinsi Bengkulu. Sejumlah perempuan di Desa Batu Ampar
Mendeklarasikan sebagai perempuan alam lestari dan membentuk Desa Kopi Tangguh Iklim. Deklarasi.
Ini merupakan respon atas dampak negatif perubahan iklim yang mengakibatkan kopi gagal panen hingga.
Pohon kopi mati. Ketua Perempuan Alam Lestari, Supartina, mengatakan kopi merupakan sumber
Perempuan dan kopi mewujud dalam sebuah tradisi yang disebut nyemang, yakni aktivitas memungut.
Buah kopi yang jatuh saat musim panen. Lahir dan besar di Desa Batu Ampar, Supartina menyaksikan dan
Mengalami dampak perubahan kondisi lingkungan hidup dan hutan.
Dari waktu ke waktu, khususnya perubahan hutan menjadi kebun kopi dan perubahan pola kebun kopi.
Campur menjadi kebun kopi monokultur. Kalau misalnya kami nggak sekarang nggak menindaklanjuti atau.
Tidak menanggulangi, kemungkinan desa kami agak panennya juga agak merosot. Kami kan posisinya dengan kopi. Kami.
Tergantung dengan kopi.
Dengan adanya Perempuan Alam Lestari ini, pihak Balai Konservasi Sumber Daya Alam Provinsi.
Bengkulu memberikan ruang bagi warga yang sudah menggarap Taman Wisata Alam Bukit Kaba, tentunya.
Dengan tetap menjaga kelestarian dan tetap menanam tanaman penyangga bagi hutan. Nah, masyarakat yang
Akan melakukan kemitraan konservasi melalui pemulihan ekosistem, kami rangkul dalam sebuah kelompok ya.
Usai terbentuk, Perempuan Alam Lestari mengundang sebuah lembaga yang bergerak.
Di bidang lingkungan hidup dan hutan untuk saling berbagi informasi dan pengetahuan.
Mengenai hak-hak perempuan terkait lingkungan hidup dan hutan. Heri Supandi, Bengkulu.